Pindah haluannya Lanyala Mataliti menyisakan banyak kontroversi serta spekulasi mengenai seberapa punya dampak elektoral sih dari serangan balik mantan ketua umum PSSI ini.
Bagi kekuatan Jokowi dan terutama Prabowo, paling tidak ya ini yang menjadi fokus misalnya di Jawa Timur ini.
Apa dapilnya Lanyala yang juga diklaim katanya sampai ada mau potong-potong leher segala lah.
Spekulasi mengenai efek Lanyala, beberapa fenomena pindah gerbongnya beberapa tokoh dan pengurus partai dalam dukungan politik juga jadi pertanyaan menarik.
Ada apa gerangan jelang-jelang ujung-ujung masa kompetisi, banyak bursa transfer liar yang terjadi di luar yang semestinya.
Kami akan mengulasnya bersama malam hari ini Bang Inas Nasrullah dari tim kampanye Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Bang Inas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kemudian ada Bang Ahmad Riza Patria dari Badan Pemenangan Prabowo Sandiaga yang lagi sibuk nih menjelang penentuan DPT nih Bang ya, Komisi.
Terima kasih Bang Riza sudah datang menyempatkan diri.
Kemudian yang akan
Awal intelektual dan moral kita malam hari ini ada Profesor Ais Hikam, analis politik.
Terima kasih, Prof.
Oke, ini kita akan mulai triggernya sebenarnya masalah makronya itu banyak bursa transfer liar nih Bang.
Jadi tanpa ada pemberitahuan.
Transfer pemain tapi liar.
Jadi melanggar kontrak katanya gitu.
Tapi yang menjadi trending topic dalam 1, 2, 3 hari terakhir tentu saja pengakuan dari Lanyala Mataliti.
Semalam saya baru mewawancari Lanyala dan banyak pengakuan.
Pengakuan yang saya nggak tahu apakah mengagetkan atau tidak mengagetkan, tapi tentu saja benar kata Prof Ikam.
Menarik dan banyak dinanti oleh publik.
Kita berikan sedikit yuk dari sekian banyak pernyataan dan pengakuan testimoni, pengakuan dosanya Lanyala itu.
Kita putarkan sedikit apa sih yang menurut Lanyala paling dia dosa lah dari Lanyala kepada Jokowi 2014 yang lalu.
Kita lihat dulu.
Tidak ada satu perintah dari mana pun.
Sepertinya seperti berjalan begitu saja.
Keluar berita-berita Pak Jokowi.
Jadi kita itu yang meneruskan melalui BlackBerry.
Akhirnya itu yang terus kita menggalang suara untuk Pak Prabowo.
Meneruskan berita-berita hoax itu.
Itu kurang lebih Bang Inas, Bang Riza dan Prof Ikam.
Panjangnya kita tahu, kita sudah tahu lah isinya kurang lebih apa.
Saya mau ke Bang Inas dulu.
Sebenarnya apa yang Anda cium dari
Pengakuan Lanyala ini secara politik, secara moral, secara intelektual?
Apa perspektif Anda nih, Bang?
Saya teringat dengan Umar bin Khattab dulu.
Umar bin Khattab kalau memang dulu sudah dikenal hoak ya mungkin.
Apa yang dilakukan oleh Umar bin Khattab kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Seperti itu.
Dia menghujat Rasulullah.
Bahkan ada upaya dari Umar bin Khattab dulu untuk membunuh Rasulullah gitu kan.
Umar bin Khattab itu mendengar adiknya mengaji.
Mendengar bagaimana Rasulullah itu tabiat Rasulullah begitu santun dan sebagainya.
Akhirnya hatinya luluh.
Dia bahkan datang kepada Rasulullah dan minta maaf.
Kepada Rasulullah dan akhirnya menjadi pengikut Rasulullah.
Meninggalkan kelompoknya itu kelompok jahiliyah.
Kurang lebih seperti itu gitu.
Dia kan seperti itu.
Lanyala itu dia bikin hoak tentang Jokowi.
Dia bahkan mengatakan.
Jokowi itu PKI menurut saya dengar dari ininya.
PKI, keturunan Tionghoa, Kristen. PKI dan Cina, segala macam.
Kemudian setelah sekarang mendengar program-programnya Pak Jokowi ternyata bagus gitu kan.
Pak Jokowinya juga baik dan sebagainya.
Dia datang kepada Pak Jokowi dan minta maaf.
Akhirnya yang menang adalah kebenaran.
Selama ini yang dilihat oleh Lanyala adalah.
Bahwa Pak Jokowi tidak menebar hoak.
padahal pak jokowi melakukan kerja kerja
pada saat itu
Melakukan kerja kerja yang baik.
Bahwa dialah dulu itu sumber hoak.
Malah dia saya meninggalkan itu.
Itu yang saya lihat. Menurut Anda Lanyala bekerja sendiri atau secara sistemik?
Kalau saya melihat dari pengakuannya dia.
Saya hanya lihat dari pengakuannya Lanyari.
Bahwa itu semua dilakukan oleh diri sendiri.
Artinya kalaupun itu sistemik ya sistemiknya Lanyala.
Saya tidak tahu ke sini.
Pengakuannya Lanyala bahwa itu yang dilakukan oleh dianya, ya.
Berarti dia yang melakukan selama ini. Gitu.
Oke. Efek Lanyala itu.
Berarti efeknya cukup besar.
Efeknya waktu itu cukup besar.
Begitu banyak, begitu masif kecurigaan masyarakat.
Kepercayaan masyarakat bahwa Pak Jokowi katanya PKI.
Kan banyak yang percaya pada saat itu kan.
Tetapi dengan sekarang Pak Lanyala ini, Lanyala mengatakan.
Bahwa itu dia yang produksi.
Dan dia akan mencoba untuk mengeliminir.
Nanti kemudian saya yakin itu efeknya akan ada.
Oke, kita akan tanya Bang Riza mengenai pengakuannya.
Nanti akan konfirmasi pasti Bang Riza banyak membantah.
Tapi saya kasih kesempatan.
Mbak Disa untuk pikir-pikir dulu.
Bang, kita akan break dulu.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut.
Jadi tim kampanye Jokowi sendiri sudah melihat.
Bahwa efek Lanyala akan membawa tadinya mendung.
Ada sedikit pencerahan supaya yang tadinya mungkin bingung.
Jadi tercerahkan kembali.
Itu efek Lanyala kurang lebih seperti itu ya.
Di Madura terutama ya.
bang riza sendiri
Bang Rizal sendiri melihatnya gimana?
Ya, buat kami biasa dalam demokrasi politik.
Undang-undang telah mengatur setiap warga negara punya hak memilih.
Dari A ke B itu biasa.
Lanyala dukung Prabowo, sekarang dukung Jokowi, itu biasa.
Kami di DPR RI bisa didata tuh.
Dari PDIP sampai Hanura, Nasdem semua kan pindah-pindah itu biasa.
Itu bursa transfer liar tuh banyak sekali ya bang.
Yang udah jadi.
Kalau Lanyala kan belum jadi.
Lanyala kan belum jadi di dewan.
Dari aroma penciuman Anda, Bang Riza, ini kan dilakukan kalau misalnya Pak Nyala mengaku dosa, kenapa baru mengaku dosanya 4,5 bulan, 5 bulan?
Pertanyaan saya sederhana.
Aroma Anda apa? Penciuman.
Saya melihat begitu kan pertanyaan saya, Lanyala itu kan orang yang pintar.
Ketua Kadin, Ketua Umum PSSI, orang yang sukses, berpendidikan, jaringan.
Dulu dengan segala kelebihannya kenapa menyatakan Pak Jokowi PKI umpamanya.
Apa yang melatar belakangi?
Itu jadi pertanyaan kita sekarang.
Kenapa dulu menyampaikan itu?
Dengar-dengar dari orang.
Masa orang pinter rasa denger-denger langsung.
Nggak boleh tuh.
Itu masalah, itu bisa kena pidana itu.
Dia harus dengan sadar apa yang menyiapkan dia menyampaikan hoak atau apa pun.
Benar nggak benar harus dibuktikan dulu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ya saya sih kita harus cerdas lah. Kalau orang pindah tuh kan ada sebabnya.
Kenapa pindah dari partai yang A pindah ke partai B?
Dari pilpres yang A ke B.
Semua tuh ada latar belakangnya.
Lanyala juga orang harus tahu apa latar belakang.
Mungkin ada kekecewaan.
Ya biasa, orang kecewa tuh biasa.
Tapi kan harus proporsional.
Apakah Gerindra partai yang mengecewakan?
Apakah Prabowo yang mengecewakan?
Faktanya Partai Gerindra sukses kok.
Begitu masuk langsung 26 kursi.
Insya Allah 2014 kalau nggak ranking 1 minimal ranking 2.
Berarti konsep manajemen, ideologi, dan sebagainya sukses berhasil.
Banyak orang pindah kan biasa-biasa aja, Bang Riza.
Memang belum menang ya kan di Pilpres 2014.
Tapi faktanya adalah penantang yang paling kuat.
Selain Pak Jokowi.
Itu kan fakta.
Ini kan nggak bisa ditutup.
Berarti kan berhasil Prabowo.
Berarti kan Gerindra berhasil.
Kalau ada satu dua, jangankan Lanyala.
Yang telah dibina.
Dijadikan ketua DPD.
Dijadikan, rekomendasikan jadi bupati.
Minta Prabowo kampanye dikampanyein.
Jadi begitu jadi, tahu-tahu pindah partai lain.
Prabowo nggak marah kok dia.
Kalau kita
Sebagai manusia biasa marah nggak sih?
Tapi itu kan nggak bikin heboh, nggak.
Nggak menimbulkan kontroversi di publik karena pengakuan pengakuan ya.
Kalau ini nih apa yang coba?
beranian lain itu kan
Apa yang mencoba untuk
Tadi kan Anda bilang kalau masuk CNN sekian ribu balihonya.
Masuk sini sekian ribu balihonya.
Mungkin Lanyala pengen juga nih diundang di CNN.
Diundang di TV TV lain.
Jadi hanya bombastis bombastis saja tanpa.
Kontroversi itu biasa.
Kita tahulah pemain-pemain politisi itu.
Ini kan cara yang mungkin cukup efektif bagi Lanyala.
Tapi jangan salah.
Dia tidak menimbulkan simpati dari kelompok pendukung Pak Prabowo.
Apakah mendapat simpati dari pendukung Pak Jokowi?
Yang pasti tidak mendapat simpati dari pendukung Prabowo.
Belum tentu dapat simpati dari pilpres Pak Jokowi.
sebelum ke prof ikam saya mau nanya ke bang inas dulu
Anda setuju bahwa ini hanya bombastis saja untuk ya karena mau caleg.
Jadi cari sesuatu yang rame-rame sehingga dikenal dan membantu.
Ekuivalen dengan 20 baliho lah gitu.
Enggak juga lah.
Tidak seperti itu. Lebih dong, Kita kan.
Pak Lanyala ini kan.
Punya kemampuan dia juga seorang pengusaha.
Jadi tidak hanya hitung-hitungan untuk itu lah.
Kalau dia mau bikin iklan di TV juga dia punya dana untuk itu.
Tapi bukan seperti itu.
Tetapi memang kalau saya lihat dari perjalanannya adalah Pak Lanyala ini ya memang pernah merasa mungkin disakiti gitu kan.
Dari perjalanannya ketika ingin menurut dari apa yang saya ikuti beritanya setelah keluar uang sekian gitu.
Tapi tidak dapat rekomendasi untuk di pilkada di Jawa Timur.
Akibatnya Pak Lanyala ya seperti ini, sebaiknya saya meninggalkan Jokowi, meninggalkan Prabowo.
Pilihan politik tidak ada lagi gitu loh.
Pilihan politik sekarang ini cuma ada Pak Prabowo. Tapi murni
Itu karena kekecewaan murni dan bukan karena bombastis saja untuk mendapatkan.
Karena kekecewaan aja saya bilang.
Kekecewaan, namanya orang kecewa.
pak lanyala kan sekolah kita juga tidak boleh menutup mata gitu kan
Pengakuannya substansi nggak menurut Anda?
Pengakuannya substansi nggak?
Cukup apa namanya, apa ya, cukup berharga nggak?
Atau memang.
Saya kira kita apa pun yang apa pun pengakuannya kita hargai itu.
Pengakuan kita hargai bahwa dia punya kekecewaan dengan Pak Prabowo.
Kita hargai itu.
Dan itu satu kenyataan yang kita tidak bisa kita pungkiri.
Bahwa dia kecewa.
Kenapa saya katakan dia kecewa?
Dia sudah sangat berbuat, kita harus akui.
Dia berbuat untuk Pak Prabowo, sudah melakukan ini, melakukan ini, melakukan ini.
Melakukan uang gitu kan.
Tapi tidak pernah mendapatkan rekomendasi untuk jadi gubernur.
Padahal untuk sebentar.
Padahal keinginan untuk menjadi gubernur sendiri kan.
Menurut cerita beliau gitu kan.
Ya itu juga atas dorongannya Pak Prabowo sendiri.
Kalau itu tidak didorong, dia mungkin tidak akan mencalonkan untuk menjadi gubernur pada saat itu.
Tetapi karena didorong dia mau.
Tapi begitu dia mau kemudian tidak dapat rekomendasi, ya tentu kecewa.
Saya juga pasti akan Ya, enggak begitu sebetulnya.
Jadi yang pertama, kalau dia kecewa kemudian berpindah dukung Pak Jokowi.
Itu berarti dukungan pada Jokowi itu terpaksa dan tidak tulus.
Karena kecewa sama Pak Hikam, berarti kan saya tidak tulus dukungnya.
Kalau saya tidak dikecewakan kan saya tidak dukung Anda. Kan.
Itu soal kalau betul dia kecewa.
Sekarang kita bedah.
Enggak, ini kita kan masalah pilihan politik.
Ya makanya kan pilihan politik.
Politik ini kan dalam politik yang sekarang.
Ada dua aja gitu. Iya, kenapa?
Dia kan harus tetap memilih untuk.
Di mana dia mau berpolitik?
Persepsi dia kan kecewa.
Dua politisi pasti punya argumen.
saya mau nanya prof fikaduli setelah ini akan kembali ke anda berdua

Apa yang Anda baca dari
Dari pengakuan Lanyala dan seberapa besar dampak efeknya.
Baik elektoral, moral, intelektual.
Hal-hal yang punya dampak gitu.
Tsunami Lanyala itu punya atau ombak kecil saja atau bisa tsunami?
Ya kalau saya melihatnya itu bukan dari yang kecil kecil ya.
Artinya dari sisi partai politik antara yang pro Jokowi dengan yang pro Pak Prabowo.
Kan melihatnya seolah olah ini kan hanya persoalan personal politik.
Mas Riza tadi mengatakan ya biasa aja orang pindah partai.
Sementara beliau ini Mas Inas mengatakan ini kan suatu pertobatan seperti Umar bin Khattab.
Kalau saya melihat dari segi legal formal, dari segi politik tidak ada terlalu besar.
Urusannya. Karena mau di.

Pak Lanyala ini kan nyalonnya kan nyalon DPD.
Bukan nyalon untuk DPR.
Yang kedua, beliau ini walaupun memang harus diakui sebagai orang yang mempunyai katakanlah postur nasional.
Tetapi saya kira masih terlalu terbatas kalau untuk menjadi figur dalam nasional.
Jadi mungkin sampai Jawa Timur atau wabil khusus Madura.
Dalam konteks itu gimana Prof bacaan Anda?
Jawa Timur dan Madura.
Ya, kalau kita bicara Jawa Timur.
Ya, tapi kalau kita bicara Jawa Timur.
Saya kira kita juga harus melihat posisi beliau ini kalau Anda comparekan dengan misalnya para ulama.
Ya kan, pesantren dan lain sebagainya.
Ya menurut saya.
Anda tahu petanya.
Ya kalau menurut saya sih tidak terlalu besar juga.
Jadi saya lebih setuju bahwa ini persoalan kalau dari segi elektoralnya.
Paling paling juga ini untuk tadi itu kompetisi dalam rangka menaikkan.
Bargaining power, artinya menarik pendukung baru.
Ya, yang di Surabaya atau yang di Jawa Timur di bagian Madura dan lain sebagainya.
Jadi saya kira itu limited.
Tapi kalau menurut saya yang lebih problematik kalau dilihat dari segi etika.
Gimana tuh, Prof?
Karena begini, menurut saya kasus ini menunjukkan bahwa ada persoalan yang sangat serius di dalam khususnya pilpres dan pileg saat ini.
Di mana masing masing partai politik ini memang terlalu fokus kepada persoalan persoalan elektoral.
Tapi lupa bahwa ada pesan pesan yang seharusnya diberikan kepada publik, kepada rakyat.
Bahwa politik terutama di dalam konteks memajukan dan mengembangkan demokrasi harus berpikir mengenai masalah etis.
Apa etik yang dilanggar atau dicederai?
Ini kan menarik karena ada orang ya yang sudah mengaku sendiri bahwa dia ikut menyebar hoax.
Presiden Jokowi dan lain sebagainya.
Tetapi seolah olah ini tidak menjadi masalah kalau dia kemudian meminta maaf dan mendukung di situ.
Pertanyaan publik, ini pelajaran politik apa yang diberikan oleh para elit kita ini sehingga kemudian hal masalah seperti ini yang biasanya ribut, nggak karu-karuan, seolah-olah tidak ada.
Setidak tidaknya pertanyaan publik, kenapa kalau memang sudah mengaku dan seperti ini, apakah tidak ada proses hukum yang harus dilewati dulu?
Sehingga kalau toh mau ditampung dan lain sebagainya, itu sudah melalui jalur yang sudah ada.
Nah, kalau kemudian.
Pertobatan tidak menghapus kesalahan dosa masa lalu.
Pertobatan ini malah semacam memberikan apologetik kepada perbuatan-perbuatan yang seperti itu.
Padahal Anda ingat Pak Jokowi sendiri sampai bilang nanti tak tabok loh kalau memfitnah dan ini.
Nah, terus gimana publik kemudian membandingkan dengan pengakuan seperti itu?
Berarti pola-pola operasi yang.
Kurang bermoral seperti yang dilakukan di pemilu yang lalu itu.
Partai politik kemudian hanya berpikir tadi itu.
Hanya soal dia mencalonkan ke mana, jadi nggak ada masalah.
Padahal kalau kita renungkan sebagai orang yang tidak terlibat.
Dua-dua partai ini, kubu ini dirugikan loh dengan kelakuan yang seperti ini.
Yang pertama kemudian Pak Jokowi kemudian sibuk dengan ada isu baru yang katanya efek ini.
Padahal menurut saya nggak ada efek apa-apa kalau dari segi elektoral.
Meskipun dari pengakuan pengakuannya gitu.

Itu dia. Hoax-hoaxnya.
Itu kan juga ikut merugikan.
Ya, untuk akan to certain extent itu merugikan juga oleh pada kubu Prabowo.
Karena kemudian dia seolah olah dituding bahwa ada sesuatu yang terkait dengan program untuk menciptakan kampanye negatif.
Itu meskipun itu secara tidak langsung publik akan menunjuk hidungnya Bang Riza dan kawan-kawan atau memang tidak ada hubungannya gitu?
Paling tidak berita itu akan dibaca karena dia bilang begitu kan bahwa ini saya ikut menyebarkan.
Kemudian asal usulnya dari mana kan kemudian orang kalau sudah menyebarkan untuk Pak Jokowi.
Dari dia sendiri.
Nah, dia bisa bilang dari diri sendiri karena nanti dia akan berhadapan dengan Prabowo kan begitu.
Baik, kita akan bedah bagaimana sih sebenarnya dampaknya buat Prabowo, apakah banyak dirugikan dan apakah akan meng-counter attack lagi serangan balik kepada ketua umum PSSI ini atau tidak.
Kita akan bahasnya usai jeda, tetap bersama kami.
Bang Riza, gimana? Ini punya dampak efek yang menggerogoti nggak seperti kata Prof Ikam tadi?
Bahkan sampai hal hal yang pribadi ke Pak Prabowo loh.
Enggak, jadi orang itu Prabowo udah imun, mau dibilang apa juga karena dia meresponnya positif sih Prabowo.
kalau orang pukul
Kalau orang pukul, kita balas kebaikan.
Orang fitnah balas kebaikan.
Orang menghujat balas kebaikan.
Dia nggak pernah tuh, nggak pernah dipikirin dan nggak pernah dendam, nggak marah begitu, nggak, biasa aja dia. Berapa banyak.
Kalau fitnah dari dulu dia udah difitnah biasa dia. Dari dulu sampai sekarang dia orangnya santai, enggak ini malah dia baik, dia orangnya yang bijak, bahkan pemaaf.
Kita kalau dekat sama dia kaget kok.
Tapi secara nggak langsung ini nggak.
Maaf sekali, baik sekali begitu.
Jadi efek Lanyala nggak ada buat partai.
Gak akan nurunin elektabilitas gitu.
Partai, nggak akan.
Terutama di Madura, kalau kata di Madura karena orang-orang Madura katanya sebelumnya percaya hoax yang disebarkan oleh Nyala dan kawan-kawan gitu.
Justru orang Madura sekarang malah semakin kuat mendukung Prabowo.
Kan orang Madura juga kenal siapa Lanyala.
Pak Mahfud MD kan.
Pak Mahfud MD kan orang Madura, kecewa sama Pak Jokowi, kan nggak bisa ditutupi.
Ya kan, sekalipun sekarang ngomongnya baik, santun, ya itu kan memang orangnya santun Pak Mahfud MD, cerdas, pinter.
Konstituennya, masyarakatnya kecewa dong.
Broken heart juga ya.
Ya saya sesama dekat kami HMI saya juga kecewa.
Senior saya diperlakukan seperti itu.
Nggak boleh dong begitu pemimpin Pak Jokowi.
Jadi masyarakat Madura pasti melampiaskan kekecewaannya dengan memilih Pak Prabowo.
Itu bahkan dulu kita menang, kita yang jadi LaNyalla yang bersesumbar, potong leher, itu juga tidak baik.
Sebagai politisi, apalagi seorang muslim, potong leher itu dosa loh, Mas.
Tapi buat Pak Jokowi dirugikan nggak menurut Anda?
Justru dengan pengakuan ini banyak ruginya nggak buat Pak Jokowi?
Atau Pak Jokowi bisa aja memakai ini jadi genderang baru gitu.
Enggak, saya kira saya nggak tahu Pak Jokowi tambah suara nggak dengan hadir Lanyala.
Saya kira enggak.
Jadi sebenarnya seperti yang dikatakan sama Mas Patria, Pak Jokowi menyakiti Pak Mahfud MD, tidak seperti itu.
Kita kan semua ada mekanisme.
Dan Pak Mahfud MD juga akan menyadari itu.
Dia juga bisa.
Jadi kalau mengatakan bahwa masyarakat Madura.
Tidak suka dengan Pak Jokowi juga salah itu.
Tapi saya akan menyikapi apa yang dikatakan oleh Pak Lanyala.
Bahwa dia akan membawa suara itu bisa jadi.
Karena dia akan meluruskan dulu lah.
Meluruskan dulu bahwa dia pernah menyebar hoak kepada masyarakat.
Saat ini masih nggak sih Bang Inas dari di bawah di level grassroots itu?
Pak Jokowi kan sampai sekarang setiap pidato mengklarifikasi.
Terus soal PKI. Memang di bawah betul, masih ada.
Masih ada yang.
Siapa yang bikin itu, Bang?
Menganggap itu seperti itu.
Dari mulai tahun 2014 sampai sekarang seperti di Banten sendiri.
Itu masih ada menganggap.
Ketika saya tetap bersosialisasi atau saya pergi reses.
Masih ada yang menanyakan.
Bang, memang betul Pak Jokowi itu orang Cina.
Menyimpan fotonya kasih lihat.
Dibikin gede.
Dan masih banyak yang percaya.
Masih ada yang percaya.
Itu salah berita itu.
Pak Jokowi itu bukan dari orang keturunan Cina.
Tapi memang asli orang Jawa.
Berarti efek hoax itu merusak.
Sangat merusak sebenarnya.
Efek hoax itu sangat merusak gitu.
Justru yang banyak-banyak menerima efek hoax itu ya dari Pak Jokowi gitu loh.
Nah, itu yang kita dilurus-luruskan.
Dan kita berterima kasih kalau memang Pak Lanyala nanti mau klarifikasi itu kepada masyarakat Madura.
Akan Anda pakai untuk nyerang kubunya Bang Riza nggak?
Nah, gitu ngapain kita sekarang mau nyerang-nyerang seperti itu?
Nggak elok lah. Pak Jokowi kan bilang juga kita nggak ngapain kita pakai hoax hoax gitu.
Kita apa adanya yang harus dilakukan sekarang oleh tim kampanye.
Jokowi TKN ada sekarang jelaskan kepada masyarakat gitu.
Apa sih yang katanya BBM naik 9 kali?
Saya juga heran mendengar orang bilang BBM naik 9 kali.
Zaman Pak terakhir Pak SBY misalnya solar 5.500, sekarang 5.100.
Nah, hal-hal seperti itu kok kita meluruskan.
Itu hoak-hoak itu mengerikan gitu.
Dan ini tidak akan memakai genderangnya Pak Nyala.
Enggak, untuk apa sih?
Sahabat saya juga nggak mau pakai hal seperti itu.
Kita juga nggak mau pakai hal-hal. Saya mau ke
Prof Ikam, plus minus gimana nih Prof secara elektoral?
Apakah ini juga kemudian bisa sedikit banyak mengurangi?
Kalau tadi kata Mas Ines di bawah tuh masih kencang katanya isu-isu yang negatif seperti itu.
Ini bisa jadi anti.
Kasus Pak Lanyala ini, sekali lagi saya katakan secara elektoral saya kira tidak akan ada perubahan apa terlalu serius terhadap apa.
Kontur yang sekarang ada di dalam survei.
Survei dan lain lainnya.
Bahkan pada tataran elektoral di Jawa Timur pun, kalau tadi saya mengatakan untuk menjadi anggota DPD yang calonnya itu adalah 4 itu kan sangat ditentukan bukan oleh partai politik sekarang ini.
Tetapi oleh apa lebih kepada pengaruh pengaruh di dalam masyarakat sipil.
Jadi Pak Lanyala harus mampu untuk berlomba dengan tokoh tokoh besar di dalam masyarakat.
Bagaimana dengan bursa transfer yang kita tidak hanya bicara Lanyala.
Tapi belakangan ini bursa transfer liar.

apa yang membuat itu di saat saat terakhir justru dinamikanya sangat tinggi
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami.
Obrolan over jangan dibawa ke sini, Prof.
Gimana? Apa yang nyala hanya satu apa?
Pan kecil yang kemudian kalau kita lihat fenomenanya ternyata kalau kita buka.
Wih, banyak juga bursa transfer yang cukup liar ini.
Ya, secara politik ini menunjukkan bahwa memang pilpres dan pileg saat ini yang baru sekali dilakukan secara bersama sama ini.
Membuat ketidakpastian yang sangat tinggi.
Apalagi kalau kita lihat bahwa calon untuk pilpres ini kan semacam tidak terlalu banyak berubah.
Antara pasangan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Nah, oleh karena itu partai partai ini kemudian mencoba juga untuk melakukan manuver.
Yang dikiranya akan bisa menyatukan antara pilpres, pilihan pilpres dan pilihan apa untuk legislatif.
Oleh karena itu, karena kita tidak mempunyai pola sebelumnya.
Maka terjadilah kekacauan kekacauan yang seperti Demokrat membebaskan pendukungnya.
Atau anggotanya untuk memilih yang lain.
Kemudian PAN sekarang di Kalimantan misalnya malah.
Dari kubu Pak Jokowi juga banyak juga ya Bang Reza ya.
Hanya dilihat dari manuver politik dan legalisme.
Maka memang betul bahwa seperti kata Pak Riza itu kan biasa saja.
Tapi kalau kita lihat secara makro dan secara jangka panjang.
Ini questionable, ini menjadi persoalan serius dari sisi etika.
Bagaimana Anda bisa membuat satu partai koalisi?
Tetapi membiarkan mereka saling mengkhianati masing masing di bagian bawah.
Jadi kalau kemudian dikatakan.
Punya banyak masalah di itu kubunya Pak Jokowi, Bang Ines dan kawan-kawan.
Atau kubunya Pak Prabowo?
Kalau kita lihat fakta kan sekarang yang serius menghadapi persoalan ini kan.
Dari kubu Pak Prabowo misalnya tadi Demokrat dan PAN.
Oleh karena itu ketika muncul kasus seperti Pak Lanyala.
Saya kira bukan berarti tidak mempengaruhi psikologi dari kubu Pak Prabowo.
Ada masalah itu.
Psikologi ya, Pak?
Ya misalnya saja Pak Poyuono kan mengatakan.
Kalau orang sudah mengaku seperti itu.
Hoax seperti itu.
Bukannya harusnya dibekuk saja.
Itu kan cerminan bahwa sebetulnya ada semacam keinginan bahwa ini persoalan yang serius bagi Gerindra.
Nah, oleh karena itu saya kira kita tidak bisa hanya melihat dari segi elektoral.
Kalau dari segi elektoral.
Tapi efek psikologi, efek tadi itu juga penting juga ya.
Ini secara personal memang harus diakui bahwa marketingnya Pak Lanyala ini.
Karena dia untuk kemudian meraih satu suara atau satu apa menjadi besar secara nasional itu menjadi terjadi.
Gara-gara ada pengakuan pengakuan.
Tapi kalau respon dari kubu kubu yang sedang berlomba itu berlebihan.
Maka malah menunjukkan bahwa mereka ini tidak konsisten di dalam mengajari publik bahwa berdemokrasi itu harus ada etika.
Nah, itu untuk Anda berdua nih gimana, Bang Rizal?
Ya justru itu kalau bicara etika Prabowo kurang etik.
Apa?
Dia biasa dihujat, difitnah, lain-lain. Dia baik, etikanya baik.
Kan saya bilang dia nggak pernah membalas dendam ini nggak apa-apa.
Mau ngomong apa? Apalagi kembali soal kasus Lanyala. Udah tahu kok, masyarakat udah tahu kok, ini kan soal pilkada.
Dia merasa sudah berbuat, berbuatnya apa?
Dikasih rekomendasi untuk mencari partai lain karena Gerindra nggak bisa sendiri.
Katanya mau dapat Demokrat, katanya PAN.
Ternyata nggak dapet PAN, nggak dapet Demokrat.
Ya kan akhirnya karena nunggu-nunggu ya sudah kita harus memutuskan.
Ya pilih satu di antara dua, ada Khofifah, ada Gus Ipul.
ya kita pilih satu di antara dua
Kasus lain bang, seperti tadi katakan Prof Vikam, PAN tadi di Kalimantan Selatan ada Demokrat yang sudah dibebaskan.
Bahkan Pak Lukas NMB sendiri, wah tegas sekali bilangnya pilih Jokowi.
Itu biasa, yang begitu biasa.
Secara etik terganggu nggak kualitas?
Kita nggak ada masalah.
Kita kan punya konstituen sendiri, punya masyarakat pilihan sendiri. Itu kan partai lain yang memberikan.
Partai lain kan punya hitung-hitungan.
Katakanlah Pak Lukas, kenapa sih dia mungkin ingin mendukung Pak Jokowi?
Ya faktornya mungkin banyak, namanya juga di Papua, beda di Jawa Barat.
Dan mohon maaf sekarang ini kepala daerah sedang banyak OTT, ya kan?
Di dapil saya kena OTT tuh.
Dari partai X ya kan mendukung Pak Jokowi umpamanya, itu kan konsekuensi.
Jadi banyak partai juga kena OTT.
Jadi kepala daerah sekarang juga nggak bisa tidur.
Kecuali dia berintegritas.
Tapi yang OTT-nya bukan Pak Jokowi kan, KPK.
KPK itu juga tidak di bawah kontrol Pak Jokowi.
Maksud saya artinya banyak kepala daerah sekarang tidak tidur.
Apalagi tidak bisa tidur bagi kepada yang korupsi.
Bagi kepala daerah yang punya bermasalah, pasti mau cari perlindungan dong.
Ke mana? Ya pada kekuasaan.
Mohon maaf, sekarang yang berkuasa Pak Jokowi, berlindung pada Pak Jokowi.
Oh, jadi banyak yang swing itu.
Nanti setelah 2019.
Pak Prabowo jadi presiden, balik kanan.
Berlindung kepada Pak Prabowo.
Nah, Bang Inas, Bang Inas. Jadi begini.
Itu salah kalau kita menganggap bahwa kekuasaan kita kan mengenal trias politika.
Semuanya dipegang sama Pak Jokowi itu salah.
Gitu loh. Yudikatif punya sendiri kekuasaannya.
Atas eksekutif. Ya, tapi eksekutif kan lebih kuat. Tidak.
Nggak bisa legislatif.
Apakah KPK bisa diintervensi?
KPK bisa diintervensi.
Misalnya justru kata Pak Jokowi, KPK tolong tangkap si itu OTT.
Ya enggak juga.
Dia punya kemampuan itu presiden sekarang gitu.
Loh. KPK dia berjalan sendiri.
Dia menangkap itu sendiri.
Kejaksaan. Iya, dia.
Dia berjalan sendiri.
Kalau misalnya keluarga Pak Jokowi juga misalnya terlibat, dia akan kejar juga itu.
Jadi kita nggak bisa mengatakan bahwa nanti Pak Jokowi bisa mengatur KPK, itu omong kosong.
Nah, tetapi yang saya lihat gitu sekarang.
Bahwa kenapa begitu banyak sekarang ada kepala daerah yang tadinya memang di dalam koalisinya.
Pak Prabowo keluar, kemudian ada Dewan Perwakilan Daerahnya keluar segala macam.
Ada ketidakpuasan saya lihat di situ.
Ketidakpuasan, ketidaksenangan, mungkin juga kecewa.
Kita nggak tahu kecewanya kenapa. Kita perlindungan. Bukan
Bukan perlindungan politik gitu.
Bukan kecewa terhadap ini koalisi yang dibentuk Pak Prabowo.
Kita akan cari tahu ini.
Nanti biar kita korek-korek yang lain gitu.
Biar yang lain juga ikut kecewa gitu loh. Kalau
Itu yang perlu kita lakukan.
Gerindra kan oposisi, bukan penguasa.
Kalau kecewa sama penguasa kan jelas.
Apa ini? Kurang kebagian kuenya, apa kurang gede?
Kan begitu, kecewa.
Kalau Gerindra memang oposisi kok.
Kan bisa aja kecewa itu, dalam kecewa itu kecewa misalnya dalam bersosialisasi sekarang.
Masalah bisa juga masalah logistik, bisa juga masalah bagi-bagi kekuasaan yang tidak jelas.
Bagaimana Anda melihat ini?
Apakah memang ini hanya perlindungan politik saja?
Temporary nanti akan kembali ke kitohnya masing-masing setelah.
Itu menunjukkan bahwa kualitas kita dalam berpolitik, dalam berdemokrasi.
Baru sampai pada urusan-urusan cari perlindungan itu. Nah,
Jadi memang perlu pendewasaan.
Dan terus terang dari apa yang dikatakan terutama oleh Mas Riza.
Bahwa soal koalisi geser geser seperti itu sebagai satu kebiasaan itu.
Bagi saya sesuatu yang sangat mengejutkan.
Berarti betul bahwa memang.
Ada persoalan serius tentang sensitivitas partai politik dan elit partai politik.
Tentang masalah etika ini.
Kalau saya bisa mengatakan ini disebut sebagai retardasi moral politik.
Jadi ada kemunduran yang luar biasa.
Bagaimana Anda bikin koalisi tapi membiarkan kelompok kelompok anggota koalisi itu bisa seenaknya sendiri kayak begitu.
Sementara pendukung Anda militan sekali.
Menurut saya itu bukan koalisi, Mas, itu kartel namanya.
Nah, kalau sudah politik dari koalisi menjadi kartel.
Maka ya kemudian partai partai politik itu memang kemudian semaunya saja.
Kartel itu apa bedanya dengan koalisi?
Kalau kartel ini kan apa, ketemu hanya kepentingan sesaat.
Dan kemudian dia tidak akan ada kesetiaan loyalitas kepada.
Logis.
Anda lihat baik di dua koalisi ini juga.
Dan bahkan sebelumnya Mas, waktu Pak SBY berkuasa itu coba lihat kelakuannya PKS.
Demokrasi Indonesia.
Sekarang Pak Jokowi kelakuannya PAN.
Dan kemudian sekarang ini malah mau pilpres dan pileg dibebaskan.
Nah, ini menunjukkan setidak-tidaknya.
Kalau dari segi legalitas dan politik memang biasa biasa.
Tapi dari segi etika politik kita mengalami kemunduran.
Nah, itu yang harus diperhatikan oleh bapak-bapak ini para politisi.
Kalau yang sebelah sana jadi kartel tuh ya.
Dua-duanya kalau kata Prof Ikam, dua-duanya.
Justru Partai Gerindra itu partai berhasil.
Nggak ada yang pindah-pindah.
Jadi intinya.
Pindah-pindah dukungan.
Baik, kalau di koalisi Anda dan koalisi Anda mungkin itu betul-betul koalisi.
Tapi kalau di forum ini forum kartel.
Setelah ini akan berpisah.
Terima kasih Bang Riza.
Terima kasih Prof Ikam.
Terima kasih Pak Inas atas perbincangannya.
kita akan lihat bagaimana perkembangannya
Apakah Lanyala efek sini akan berdampak?
Atau seperti kata Bang Riza aja, ya paling menggantikan 50 seribu baliho gitu.
Oke, demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.